Pesawat Asian One dengan jenis Grand Caravan PKLTV melakukan crash landing di Bandara Aminggaru Ilaga, Papua pukul 6 pagi waktu setempat.
Dari kejadian ini pilot Jaron Burhani dan kopilot Stefanus selamat. Keduanya langsung dipindahkan oleh anggota Satgas Paskas yang berada di apron ke ruang PK Bandara.
Pesawat mengangkut barang sembako dan tidak membawa penumpang.
Crash landing terjadi karena cuaca berkabut dan kondisi landasan pacu yang licin.
Saat ini pesawat Asian One dijaga Satgas Paskas karena bagian pesawat di sebelah kiri mengeluarkan avtur.